Bupati Lamongan, Jawa Timur, Yuhronur Efendi menegaskan.
Meski terjadi lonjakan COVID-19 akibat klaster hajatan.
Dirinya tidak akan melarang hajatan pernikahan dan sejenisnya.
Pasalnya secara umum, Kabupaten Lamongan masih berstatus zona kuning.
Pekan keempat klaster hajatan di Dewa Sidodowo hingga kini.
Tercatat 14 orang meninggal dunia dan 232 orang dinyatakan positif COVID-19.
Kita sebenarnya sudah punya Satgas. Satgas itu nanti yang akan melakukan pendampingan.
Apakah di dalam hajatan itu sudah dilakukan prokes yang benar?
Misalnya menjaga jarak, misalnya kerumunan dan sebagainya, nanti itu yang akan mendampingi.
Sementara belasan anak muda di Desa Sidodowo menggelar aksi simpatik.
Membagikan ribuan masker keliling kampung.
Pembagian masker gratis untuk mengurangi rasa takut warga.
Akibat lonjakan klaster hajatan.
Sekarang keluas apa itu?
Banyak corona ya.
Banyak corona ya.
Nah, terus?
Terus saya kok sekarang pakai masker.
Untuk pembagian masker ini.
Jadi sekaligus pembagian masker juga sosialisasi terhadap masyarakat.
Tahu pentingnya menjaga kesehatan dan tetap menjaga protokol kesehatan seperti itu.
Purwakarta, Jawa Barat.
Hingga Minggu, 13 Juni 2022.
Seluruh rumah sakit yang memiliki fasilitas penanganan pasien COVID-19 sudah penuh.
Pemda Purwakarta dan tim Satgas kini membuka rumah sakit darurat di Puskesmas Kota Purwakarta.
Yang akan menampung 10 pasien.
Saat ini ada 15 pasien COVID-19 dalam daftar tunggu di RSUD Bayu Asih, Purwakarta.
Madura. Rumah sakit berkapasitas 400 tempat tidur kini terisi 350 orang, yang sebagian besar.
Di bawah 25, jadi kondisi sangat infeksius dan kemungkinan menularkannya masih sangat tinggi.
Jumlah pasien yang dirawat di rumah sakit lapangan diperkirakan terus meningkat karena.
Penyekatan dan rapid test antigen di akses Suramadu terus dilakukan. Pihak rumah sakit.
Lapangan sudah mengajukan permohonan bantuan tambahan tempat tidur, 6 dokter, dan 2.
Perawat guna mengantisipasi peningkatan jumlah pasien. Tim Liputan CNN Indonesia.